Selain untuk membalaskan dendamku kepada Siliwangi.
Aku juga sudah mencintai dia.
Pada pandangan pertama.
Walang Sungsang adalah keturunan Siliwangi.
Karena dengan aku menikahi keturunan Siliwangi.
Itu akan membuat kekuatanku semakin kuat.
Indah sekali istana ini.
Ini adalah jembatan manusia.
Kisanak siapa?
Dan sedang apa Kisanak di sini?
Aku ini adalah pemuja dan pengabdi Dewi Samudra.
Karena dialah yang sudah memberi kekayaan kepadaku.
Tapi batas perjanjianku dengannya sudah habis.
Dan kini aku harus dihukum.
Seperti ini.

Aku telah terjebak di negeri siluman.
Tapi kau harus aku tangkap.
Aku terpaksa berbuat seperti ini.
Karena kau tidak mau berhenti.
Bawa dia sekarang. Tuan Raja.
Baik.
Aku beristirahat di sini saja.
Kenapa Kanda sangat aneh sekali?
Jangan kembali lagi selamanya ke sini.
Kanda, apakah Anda tidak menyayangiku lagi?
Bukankah Kanda mencintai?
Bukankah Kanda
Menyayangiku. Tapi kenapa aku
Hukumnya juga. Ya Dewata, apakah ini
Untukku.
bukankah kanda menyayangiku
tapi kenapa aku dihukumnya juga

Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Kau
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ya Allah, aku hanya bisa meminta pertolongan dari dirimu, ya Allah.
Tolonglah hambamu ini ya Allah.
Agar hambamu ini bisa terbebaskan dari sini ya Allah.
Dan hamba bisa meminta pertolongan.
Untuk menolong orang-orang yang lain, ya Allah.
Raden Walangsungsang.
Telah berbuat onar di istana.
Dia hendak menyelamatkan manusia-manusia.
Yang sedang menjalani hukuman.
Dia membuat onar di istana ini.
Dan mencoba menolong tawanan-tawanan kita.
Tapi Nyai Dewi jangan khawatir.
Karena aku telah mengurungnya di dalam kamar.
Akankah kita hendak menghukum Raden Walangsungsang?
Seperti manusia-manusia lainnya.
Aku sudah bertekad.
Untuk menjadikan Walang Sungsang sebagai suamiku.
Selain untuk membalaskan dendamku kepada Siliwangi.
Aku juga sudah mencintai dia.
Pada pandangan pertama.
Walang Sungsang adalah keturunan Siliwangi.
Karena dengan aku menikahi keturunan Siliwangi.
Itu akan membuat kekuatanku semakin kuat.
Kau pasti akan menjadi suamiku.
Aku tidak ingin menjadi suamimu.
Kau berani menolakku?
Aku sudah memiliki calon istriku sendiri.
Biarkan aku pergi dari sini.
Walang Sungsang.
Aku tidak akan membiarkanmu pergi dari sini.
Karena kau adalah calon suami.
Dan kau tidak bisa lari dariku.